Perkembangan dunia bisnis saat ini diwarnai berbagai kreasi.
Gali potensi diri untuk menentukan bisnis yang tepat.
The Big Start Indonesia Season 3 menghadirkan berbagai produk usaha.
Yang memiliki kreativitas dengan jaminan kualitas.
Potensi UMKM sebenarnya sudah berkembang dengan sangat pesat.
Banyak banget brand-brand baru memasarkan produknya melalui platform social media.
Selain dari social media juga ada platform marketplace seperti blibli.com.
Bisnis itu kan bukan hanya sekedar jualan produk yang bagus, produk yang unik, produk yang keren gitu ya.
Di sisi lain juga ada aspek operasional yang harus kita pikirkan.
Penting sekali untuk mencari mitra bisnis berkaitan dengan logistik.
Mereka ingin bahwa para konsumen itu happy, mereka tenang, produknya itu bisa sampai dikirimkan ke pelosok di Indonesia.
Intinya sih sebenarnya yang diperlombakan adalah 4 kategori.
Yang pertama adalah
Kedua adalah kecantikan dan kesehatan.
Dan yang keempat adalah kriya.
Kami sangat terlibat di proses penyaringan terutama dari top 100 ke top 20 ya.
Kami semua nih bukan hanya steril memilih di kategori masing-masing.
Itu semua benar-benar dicek dengan seksama, dilihat langsung dan dipegang.
Dan menjadikan proses penyaringan top 20 ini lebih objektif.
Sebelum berkompetisi mereka ada pembekalan 3 hari.
Oleh teman-teman dari Prasetiya Mulya Business School.
Mereka mendapatkan materi mengenai membuat sebuah perencanaan bisnis dengan baik dan benar.
Kemudian pembuktian mereka ya terjadi di dalam kompetisi itu sendiri.
Peserta itu harus memiliki kompetensi bisnis yang kuat.
Yang kedua, harus terus berinovasi sehingga kita menjadi yang terdepan.
Ayo Creativepreneurs, kita terus berinovasi dan mulai beraksi.
Buktikan pada mereka.
Sekarang, saat ini juga ya.